Kita beralih ke kabar perkotaan.
Pembangunan underpass Jalan Mayjen Sungkono Surabaya terancam macet.
Hal ini terjadi setelah investor hanya menyepakati dana pembangunan sebesar 47 miliar rupiah.
Dari total kebutuhan sebesar 70 miliar.
Proyek pembangunan underpass Mayjen Sungkono Surabaya hingga kini masih mangkrak.
Hal ini disebabkan macetnya dana pembangunan melalui dana CSR sejumlah investor.
Sejumlah investor yang membiayai pembangunan underpass Mayjen Sungkono.
Baru menyepakati dana senilai 43 miliar rupiah dari total kebutuhan dana 70 miliar rupiah.
Sementara kekurangan dana sebesar 23 miliar rupiah dibebankan pada Pemkot Surabaya.
Saat ini, Pemkot Surabaya baru akan melakukan analisa apakah ada bagian dari proyek.
Yang bisa didanai oleh APBD Kota Surabaya.
Secara simultan, Pemkot Surabaya juga akan mencari dana bantuan dari investor lain.
Untuk merampungkan proyek underpass ini.
Sekitar total yang sudah disepakati itu 47 miliar.
Kebutuhan dari total itu 70.
Nah, ini mau saya nanti saya akan sampaikan ke teman-teman media.
Datanya yang sudah nyanggup itu siapa saja.
Sementara untuk kontraktor pembangunan underpass,
Pemko Surabaya dan investor tidak akan menggantinya hingga proyek ini rampung.
Wahyu Pratama, Surabaya.